Keju, makanan yang terbuat dari bahan dasar susu ini memang banyak digemari karena rasanya yang unik.
Kali ini kita akan membahas tiga jenis keju yang sering dikonsumsi, yaitu parmesan, cheddar, dan mozzarella.
Tapi sebelumnya, kira-kira sudah pada tahu belum ragam jenis dan perbedaan keju?
Kalau rasa kurang lebih mirip-mirip, tekstur yang paling bisa.
Jadi kalau mascarpone dia kan bentuknya krim, kalau cheddar dan parmesan ya kurang lebih sama lah.
Mozzarella. Pokoknya kan dia kan teksturnya kan kayak karet kan. Nah, apalagi kalau panas, mantep lah pokoknya.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan, keju parmesan masuk ke dalam jenis keju keras.
Warnanya putih gading.
Dan jika diperhatikan terdapat lubang-lubang kecil di dalamnya.
Sedangkan keju cheddar teksturnya lebih lembut dan mempunyai beragam warna.
Dari warna oranye, kuning pucat, hingga putih gading.
Nah, di depan saya udah ada dua jenis keju yang terkadang kita anggap mirip karena ada warnanya yang sama juga.
Tetapi ternyata berbeda.
Untuk keju parmesan, dia teksturnya itu lebih keras.
Biasa digunakan untuk campuran dan juga taburan untuk makanan seperti pizza dan juga pasta yang ada di depan saya ini.
Untuk rasanya sendiri dia asin, teksturnya lebih kasar, tetapi tidak terlalu terasa kuat sekali.
Seperti keju cheddar di sini.
Keju cheddar di sini dia biasa digunakan untuk taburan dan juga topping makanan-makanan seperti depan saya.
Terus juga untuk
Rasanya dia sedikit pahit dan lebih terasa lumer di mulut.
Berbeda lagi dengan keju mozzarella.
Secara tekstur pasti sudah bisa membedakan ya.
Rasanya sedikit tawar, seperti susu dan gurih.
Sensasi makan keju mozzarella pun lebih nikmat.
Disantap selagi hangat dan lumer.
Bisa dijadikan isian roti hingga dimakan bersama daging.
Pada dasarnya banyak juga makanan yang menggabungkan beberapa jenis keju dalam satu olahan.
Tentu sensasi yang dihasilkan berbeda.
Rita Ramayulis menambahkan, parmesan merupakan jenis keju yang paling tinggi kandungan protein, mineral, dan natriumnya.
Meskipun tinggi protein,
Tetap ada catatan jika mengkonsumsinya dalam jumlah yang berlebihan.
Nah, ini paling tinggi memang proteinnya.
Tapi proteinnya tinggi, mineralnya juga ikutan tinggi termasuk natrium.
Sehingga pada orang-orang yang beresiko tekanan darah tinggi tentu tidak dianjurkan untuk mengkonsumsi parmesan dalam jumlah yang besar.
Nah, di bawahnya parmesan itu kita kenal keju cheddar.
Kalau keju cheddar dari teksturnya itu dia lebih lembut dari parmesan ini tadi.
Dan dia biasanya dipakai bentuknya sebagai slice.
Nah, keju ini proteinnya lebih rendah dari parmesan.
Natriumnya juga lebih rendah, kalsiumnya juga lebih rendah.
Jadi dia berada di tengah-tengah nih.
Kalau yang paling rendah natriumnya itu pada keju mozzarella tadi.
Nah, mozzarella ini keju yang bisa dicairkan.
Jadi kalau dia dicairkan dia tetap elastis.
Terkait pernyataan keju dapat membuat gemuk,
Rita menjelaskan bahwa keju memang memiliki kalori yang tinggi.
Karena kandungan lemak dari susu dan protein yang banyak.
Maka, jenis keju rendah lemak yang bisa dipilih adalah jenis keju edam.
Dan yang terpenting, bijak mengkonsumsi makanan dengan makan secukupnya.
Adalah kunci agar makanan yang kita konsumsi bisa memberikan manfaat baik bagi tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.